Utang luar negeri Indonesia pada akhir triwulan keempat 2016 tercatat sebesar 317 miliar dolar Amerika Serikat atau tumbuh 2%.
Berdasarkan jangka waktu asal, utang luar negeri jangka panjang tumbuh 1,1%, sedangkan utang luar negeri jangka pendek tumbuh 8,6%.
Berdasarkan kelompok peminjam, pertumbuhan tahunan utang luar negeri sektor publik meningkat, sedangkan pertumbuhan tahunan utang sektor swasta terus menurun.
Dengan perkembangan tersebut, rasio utang luar negeri terhadap produk domestik bruto pada akhir triwulan keempat 2016 tercatat sebesar 34%, turun dari 36,2% pada akhir triwulan ketiga 2016.
Posisi utang luar negeri Indonesia sebagian besar terdiri dari utang sektor swasta.
Pada akhir triwulan keempat 2016, posisi utang sektor swasta mencapai 158,7 miliar dolar Amerika atau sebesar 50,1% dari total utang luar negeri.
Utang sektor swasta turun 5,6% dibandingkan triwulan sebelumnya.
Sementara itu posisi utang sektor publik tercatat 158,3 miliar dolar Amerika atau sebesar 49,9% dari total utang luar negeri.
Utang sektor publik tumbuh 11% lebih lambat dari triwulan sebelumnya sebesar 20,8%.
Bank Indonesia memandang perkembangan utang luar negeri pada triwulan keempat 2016 tetap sehat, namun terus mewaspadai risiko terhadap perekonomian nasional.